Kejuaraan e-sport bertajuk Bold Battle of Legend 2023 akan digelar di empat region, yaitu Jakarta, Bandung, Semarang, dan Surabaya.
Para pemenang di kejuaraan ini akan mendapatkan kesempatan untuk bergabung dan berlatih di salah satu tim e-sport profesional Rex Regum Qeon atau RRQ. Mempertandingkan game Mobile Legends, turnamen Bold Battle of Legends 2023 ini hanya boleh diikuti oleh tim dan pemain e-sport non-profesional dari seluruh Indonesia yang berusia 18 hingga 34 tahun. Dengan total hadiah sebesar 100 juta rupiah, turnamen ini dirancang untuk menemukan bakat-bakat baru yang diharapkan bisa meniti karir.
Untuk menjalani uji coba dan direkrut oleh tim e-sport profesional Rex Regum Qeon atau RRQ.
Proses registrasi turnamen ini akan dibuka hingga akhir bulan September.
Babak grand final rencananya digelar pada pertengahan November mendatang.
Kolaborasi sama Elezone ini saya pikir tuh ngebuka semua pintu, ngebuka semua peluang sehingga mereka-mereka ini pemain-pemain apa ya?
Mungkin bisa dibilang pemain-pemain amatir atau pemain-pemain casual.
Pemain warkop gitu kan.
Khusus 17 Agustusan misalnya.
Itu bisa nunjukin, kita juga bisa loh gitu loh.
Apalagi kalau misalnya memang mereka bagus banget.
Bisa sampai ke playoff kayak tadi Pak Christian bilang.
Ya mungkin kita bisa ketemu gitu kan.
Kita kasih sedikit tips and trick jadi professional player seperti apa.